Kebutuhan aparatur sipil negara atau ASN di tahun 2022 ini.
Menjadi perhatian prioritas Kementerian Pemberdayaan Aparatur Negara.
Dan Reformasi Birokrasi atau Kemenpan RB.
Dengan menggelar rapat koordinasi pengadaan ASN tahun 2022.
Dan penyerahan surat keputusan Menpan RB tentang penetapan kebutuhan pegawai ASN.
Di lingkungan instansi pemerintah Selasa siang di kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Dalam rakor ini, Menteri Pan RB Azwar Anas menyoroti kurangnya ASN di luar Jawa.
Khususnya ASN di bidang kesehatan dan pengajar.
Kekurangan ASN untuk daerah yang berada di luar Jawa ini.
Diakibatkan banyaknya ASN-ASN yang meminta pindah menjadi ASN di Pulau Jawa.
Dengan berbagai alasan.
Untuk melakukan pemerataan ASN, Kemenpan RB akan melakukan aturan baru.
Yang bekerja sama dengan BKN, yaitu akan menerapkan waktu tertentu.
Bagi pelamar ASN dan tidak boleh meminta migrasi atau pindah ke Pulau Jawa.
Hal ini agar penyebaran ASN, khususnya ASN kesehatan dan pengajar, bisa merata.
Dan perkembangan pendidikan dan kesehatan di luar Pulau Jawa turut terperhatikan.
Seperti arahan Presiden Joko Widodo.
Nah, ternyata setelah kita lihat petanya, masalahnya bukan hanya soal kekurangan tenaga ASN.
Tetapi juga salah satu masalahnya adalah penyebarannya.
Masih numpuk di Jawa.
Padahal pemerintah, Bapak Presiden sudah membuat kebijakan yang luar biasa.
Untuk pemenuhan secara bertahap tenaga kesehatan di seluruh Indonesia.
Setelah mereka mengikuti formasi penugasan misalnya di Papua, di Maluku.
Tidak lama setelah itu mereka minta pindah ke Jawa.
Nah, kalau ini masalahnya, berapapun jumlah nakes dan guru yang disiapkan oleh pemerintah.
Oleh Bapak Presiden tidak akan pernah cukup karena pemerataan penyebarannya.
Tidak akan.

Sementara itu, para pimpinan daerah asal Papua mengaku sangat setuju.
Dengan aturan yang diwacanakan Menpan RB tersebut agar Papua tidak kekurangan ASN.
Ketika menyampaikan tentang peta sebaran ASN di RI Republik Indonesia.
Saya sangat setuju dan sepakat sekali dengan apa yang sudah disampaikan oleh Pak Menteri.
Bahwa harus dikunci.
Memang kita harus berkomitmen dan setuju apa yang disampaikan.
Dan menjadi keputusan.
Bapak Menteri ya, karena jangan kemudian.
Manfaatkan kesempatan kita di wilayah Papua dan Papua Barat ini.
Mereka tes kemudian baru 2-3 tahun langsung minta pindah.
Ini kita juga tidak setuju.
Selain menetapkan pengadaan ASN di tahun 2020.
Kemenpan RB juga tengah melakukan pemerataan ASN di wilayah Papua.
Jimmy Chandra, Ilham Aji, Jakarta.